Rahmat Erwin Abdullah membuktikan diri sebagai salah satu lifter terbaik Indonesia.
Dan berikut ini laporan koresponden Erlangga Wisnuaji dan jurnalis foto Andriawan Saputra dari Hangzhou, Tiongkok. Cabang olahraga angkat besi di Asian Games 2022 di Hangzhou sukses merebut satu emas lewat penampilan lifternya Rahmat Erwin Abdullah yang tampil di kelas 73 kg.
Sang juara sudah ada bersama saya saat ini. Halo Rahmat, tos dulu Rahmat. Gila, ini dia medalinya, Coach Erwin. Udah jangan tegang lagi Coach mukanya Coach. Udah dapat emas.
Rahmat, prestasinya luar biasa.
Pertandingannya, cerita dong tentang pertandingannya pada saat itu.
Alhamdulillah pertandingannya berjalan lancar, mulus, nggak ada kendala.
Mantap lah pokoknya.
Tapi waktu angkatan sebelum memecahkan rekor dunia itu ya, Coach Erwin ya, saya lihat di TV itu ada Coach Erwin ngasih sesuatu.
Itu apa tuh? Itu apa tuh sebenarnya Coach Erwin? Tujuannya apa tuh?
Itu sebenarnya biasa kalau lifter mau latihan itu kan dia ada gosok seperti untuk manas gitu.
Itu counterpain. Itu biar dia hirup, biar jalan nafas lebih terbuka.
Iya, kalau di pertandingan selalu.
Iya. Tapi yang menarik dari pertandingan kemarin ya, itu selebrasinya sih menurut saya.
Sang ayah datang dan post gitu kayak binaragawan. Itu udah direncanain atau gimana sih, Mat?
Saya pribadi ya rencanain, kalau saya pribadi.
Biar apa tuh tujuannya tuh? Emang sengaja banget tuh.
Ya itu udah cita-cita aku dari dulu juga salah satunya.
Posenya dilatih atau gimana tuh?
Bukan dilatih, kalau itu udah emang ada spontan, mikirnya udah sama, emang selaras.
Gayanya bisa bareng-bareng gitu, nggak latihan dulu?
Enggak, udah selaras.
Lah itu Coach Erwin gimana? Sempet dipanggil sama Rahmat ke podium atau gimana tuh pas mau selebrasi?
Ya, memang pas saya lihat dia manggil gitu, memang kebetulan saya juga mau ke atas.
Karena gembira kan, gitu ya udah gitu. Pas gitu udah saya ajak langsung pos.
Karena itu juga sama dengan cita-cita saya dulu, karena dia pernah bilang dia mau merasakan apa yang pernah bapaknya rasakan.
Ya udah, alhamdulillah tercapai.
Mat, ini kita bicara tentang rekor angkatannya Rahmat di kelas 73 kg kemarin ya. Ini totalnya
Kg, snatch-nya 158 kg, dan clean and jerk-nya 200.
Kalau saya tidak salah di snatch ini sempat peringkat 2 ya di bawah lifter Cina ya?
Tapi clean and jerk-nya luar biasa, memecahkan rekor dunia.
Itu pada saat snatch selesai itu Rahmat udah yakin nih di clean and jerk bisa gue ambil gitu atau gimana, Mat?
Jadi angkat besi itu olahraga yang terukur.
Jadi ini lawan juga sering kita temuin.
Jadi udah nggak kaget, nggak heran juga.
Udah kebaca semuanya pokoknya.
Jadi pas snatch itu sebenarnya Rahmat biarin dulu deh kalah karena di clean and jerk gue ambil gitu-gitu, Mas.
Iya, soalnya yang kita sasarin itu emang si Thailand.
Ya itu diamanin dulu.
Si peraih peraknya Thailand, kemudian perunggunya Korea Utara ya.
Sekarang saya mau nanya ke Coach Erwin nih sebagai sang ayah nih.
Coach Erwin, ini kan 20 hari yang lalu lah tampil di Riyadh.
Di kejuaraan dunia Rahmat ini tampil di kelas 81 kg ya.
Tapi berat badannya 76 kilo.
Sekarang di Asian Games tampilnya di kelas 73 kg.
Ini sebenarnya gimana sih Coach Rahmat ini spesialisasinya di kelas berapa sih?
Atau emang itu bagian dari strategi, Coach Erwin?
Kalau itu sebenarnya semua bagian dari strategi.
Jadi dia mau main di kelas 73 oke, di 81 juga oke.
Tapi hitungan saya kan kita nanti kan peaknya itu insya Allah.
Diizinkan sama Yang Maha Kuasa itu kita bisa main di Olimpik.
Nah, strateginya seperti itu.
Bahwa terkadang kita di 73, terkadang lagi kita harus di.
Jadi itu memang bagian dari strategi ya?
Bagian dari strategi.
Mat, kembali ke Rahmat lagi nih, Mat.
Rahmat, masih ada Olimpiade Paris 2024.
Tampil di kelas 73 kg juga tadi.
Gimana persiapannya menghadapi Paris 2024 dan mungkin kalau saya tanya
Ya pasti kepengennya medali emas dong.
Angkat besi rutin nih meraih medali dari Olimpiade 2000.
Kalau saya tidak salah nih.
Tapi belum pernah medali emas.
Rahmat harus jadi pemecah rekor itu dong.
Insya Allah itu emang cita-cita semua orang sih.
Olimpik yang akan datang di 2024 Paris ini.
Saya yakin saya sudah siap.
Saya akan berusaha semaksimal mungkin dari sekarang.
Tapi kalau di podium kemarin Rahmat nunjukin kesenangannya, rasa senangnya dengan mengajak sang ayah.
Selebrasi di podium.
Selain untuk ayah yang juga pelatih, medali ini untuk siapa sih, Mat?
Ada yang spesial nggak?
Ya buat keluarga semuanya.
Buat ibu, buat sepupu, buat paman, buat bibi, semuanya.
Mungkin ada yang disampaikan ke pemirsa CNN Indonesia yang sudah memberikan dukungan selama ini ke Rahmat Erwin Abdullah.
Di cabur angkat besi dan kontingen Indonesia pada umumnya di Asian Games.
Ya, saya cuman mau bilang terima kasih buat semua doa dan supportnya.
Semoga saya tidak pernah mengecewakan doa-doa dari teman-teman sekalian.
Tunjukin dong 4 medalinya dong.
Eh, satu lagi keburu lupa.
Ini dijanjiin bonusnya banyak loh, Mat.
Alhamdulillah bonusnya bisa berguna lah buat untuk masa depan.
Mau dikasih rumah lo katanya, Mat.
Oke, terima kasih ya Rahmat, Coach Erwin, waktunya sudah menyediakan waktunya untuk CNN Indonesia TV di Atlet Village.
Sekarang tinggal menikmati.
Kemenangan yang diraih di Asian Games ini.
Terima kasih ya, Mat ya.
terima kasih coach erwin
Terima kasih, sama-sama.
Ya, itu tadi Rahmat Erwin Abdullah dan sang ayah Erwin Abdullah yang juga adalah pelatih dari Rahmat Erwin Abdullah.
Tentunya harapan kita semua bahwa prestasi Rahmat Erwin Abdullah ini tidak terhenti di Asian Games 2022 di Hangzhou ini saja.
Namun juga berlanjut di Olimpiade Paris 2024 dan Rahmat Erwin Abdullah dapat kembali mempersembahkan medali emas bagi kontingen Merah Putih.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Hangzhou.